Lu tuh masih muda, tampang lu ganteng, cari perempuan yang mau sama lu.
Jangan si Rumana aja lu udak-udak. Dia tuh udah ada calonnya, si Robi. Jelas.
Babe, rumah tuh.
Hah? Kagak ada ngasih tahu gue. Keliwatan lu, sopan santun lu taruh di mana?
Maaf be, sebenarnya saya udah mau ke Bantar Kambing be. Tapi ya kita keburu ketabrak motor juga be, jadi ya sakit juga.
Syukur lo, kamu sekalian kaki lo buntung.
Lo kan bisa minta tolong sama si Robi. Dia kan punya mobil. Biar jelek-jelek juga sampai ke Bogor rumah gue.
Udah be, jangan be.
Enggak apa-apa, Bu. Cuman kenapa mendadak sekali?
Kamu kayak gak tau kerjaan mama aja.
Ini Mama juga dapat kabar mendadak. Karena Mama ada perlu di kantor pusat Partai Jakarta.
Jadi Mama minta kamu jemput Mama di bandara ya siang ini.
Ibu, tapi gimana ya? Rere banyak.
Banyak banget kerjaan hari ini.
Masa kamu jemput mama aja gak bisa?
Mama kan gak minta jemput setiap hari.
Pokoknya kamu atur jadwal kerja kamu.
Mama tetap mau dijemput sama kamu ya.
Insya Allah ya Bu, nanti Rere jemput.
Nah gitu dong. Ini baru namanya anak mama.
Ya udah, nanti setibanya Mama di Jakarta, Mama akan hubungi kamu lagi ya, sayang.
Wah, pagi-pagi udah serius banget sih.
Iya nih Rob, aku harus segera menyusun ulang laporan pagi ini.
Bukannya itu laporan untuk sore hari, Re?
Iya sih Rob, tapi nanti siang aku harus jemput ibu aku dari Semarang ke bandara.
Kalau memang kamu nggak sempat, biar aku semua yang membackup pekerjaanmu. Gimana?
Nggak apa-apa kok, Rob. Aku masih ada waktu sampai nanti siang kan sebelum ke bandara.
Rob, tapi gini aja deh. Mendingan aku selesaiin laporan ini sekarang.
Tapi nanti karena aku harus jemput ibu aku.
Gak apa-apa kan kalau kamu presentasi sendiri?
Insya Allah bisa, Re. Tenang aja.
Maaf ya Rob, ibu aku kalau ada maunya nggak bisa ditolak.
Gak apa-apa lah, Re. Kamu kan jarang banget ketemu sama ibumu.
Apalagi ibumu cuma minta jemput di bandara. Masa kamu tolak sih?
Makasih ya, Rob.
Ambu, turun ya aja kena nangkring.
Emang udah nyampe?
Ya udah nih rumahnya Muhyiddin.
Udah turun. Kayak naik motor jangan tidur.
Nggak ada uang pas saya, Ki. Nggak ada kembalinya nih.
Ya udah buat lo semuanya, repot amat.
Sama-sama, gue juga terima kasih. Kalau nggak ada lo, gue bisa gempor jalan kaki.
Eh, anak muda, ya lo ngapain diri di situ?
Mendingan bantuin Aki nih. Tuh oleh-oleh buat si Rumana.
Ini semuanya nih.
Sekali lagi, Bang.
Bu, barang Abah banyak ya?
Iya, terus tadinya kan udah emang rencananya dari sono kan gitu. Mau bawa ini.
nanti mau bawa
Tong, taruh sini aja, Tong.
Makasih ya, lo udah bantuin.
Sama-sama, makasih juga.
Makasih ya, Tong.
Iya, Aki. Sama-sama. Terima kasih juga ya.
Gimana tuh, Be?
Di Jakarta mana ada, cuma terima kasih doang.
Lo nungguin upah dari gue kan?
Masa dari depan kemari aja minta.
Lupa sih, keliwatan lo pakai hitung-hitungan segala.
Maaf, bukan begitu, Aki.
Kalau gue bayar si ojek kelebihan, wajar dia usaha.
Masa ngarepin upah dari gue, cemen lo.
Siapa sih ribut-ribut tuh? Aduh.
Bangun, Mut. Tuh, lihat tuh.
Tengok sana tuh.
Siapa tuh di depan tuh ribut-ribut mulu?
Saya nggak minta kok, demi Allah.
Saya kebetulan mau bertamu juga kemari.
Lo temennya si Rumana apa pacarnya Rumana lo?
Pacarnya Rumana gue kenal banget, namanya si Robi.
Saya ini juga calonnya Rum, Aki.
Masa perempuan lakinya dua?
Yang bener aja lo.
Nih. Babe.
Lo kenal sama dia?
Iya, iya kenal be.
Kerjanya anggota dewan, Mi.
Lu duda yang dijodohin sama orang tuanya Rumana kan?
Iya bener.
Lu kan tahu statusnya Romana apa, hah?
Lu masih nekat aja ngejar-ngejar dia.
Lu tuh masih muda.
Cari perempuan yang mau sama lo.
Jangan si Rumana aja lu udak-udak.
Dia tuh udah ada calonnya, si Robi.
Babe, rumah tuh.
Kagak ada ngasih tahu gue.
Sopan santun lu taruh di mana?
Sebenarnya saya udah mau ke Bantar Kambing, Be.
Tapi ya kita keburu ketabrak motor juga, Be.
Jadi ya sakit juga.
Kamu sekalian kaki lu buntung.
Dia kan punya mobil.
Sampai ke Bogor rumah gue.
Lo mau gua ngamuk di sini? Hah?
Bah, kayaknya mendingan saya pamit aja ya.
Iya, Narmadi.
Maaf ya, sedikit ada gangguan teknis nih.
Jangan kurang ajar ya.
Gue jauh-jauh datang.
Lu kagak suruh masuk.
Wah, hajar dulu.
Enggak, maksudnya jangan salah paham be, bukan.
Tapi ngomongin Nak Ramadi supaya cepet pergi gitu, Be.
Maksud Babe apaan sih?
Ya, dia balik nanya.
Gue jauh-jauh dateng kok dicuekin.
Suruh masuk dong gue.
Silahkan masuk be.
Dari tadi lu udah pamit.
Ambu, bawa oleh-oleh ke dalam.
Eh, Muhyiddin, bantuin.
Maimunah sama si Rumana ke mana?
Di rumah sakit, be.
Itu artinya nggak ada, dodol.
Makanya kalau ngomong itu yang bener.
Seminggu aja dia di sini, bisa-bisa jantung ayah patah kayak kaki ayah.
Rum lagi di rumah sakit, lagi anterin Umi periksa.
Nanti Rum hubungin lagi ya.
Maaf ya, Bang.
Kenapa Rum tiba-tiba matiin teleponnya?
Anggi, Bayu, maafin Papa ya.
Papa belum bisa ngajak Tante Rum nonton pegelaran sandiwara kalian.